Puluhan warga dari 16 kampung Pulau Rempang, Batam
Berkumpul di Masjid Al-Fahri, Sembulang pada Senin siang.
Mereka datang untuk memperingati Maulid Nabi Muhammad.
Tak lagi sama dengan tahun-tahun sebelumnya.
Peringatan Maulid Nabi kini dirayakan secara singkat dan sederhana.
Di tengah konflik di pulau ini.
Salah satu warga Sembulang, Halimah, mengatakan.
Sosialisasi pemerintah terkait rencana relokasi warga sangat singkat.
Halimah baru tahu akan ada rencana pengosongan Pulau Rempang pada Agustus lalu.
Sejak saat itu, Halimah terus ditawari untuk meninggalkan Pulau Rempang.
Tetapi wanita berusia 78 tahun ini dengan tegas menolak permintaan itu.
Tetap aja nenek tidur. Nah, takut-takut aja gitu kan. Tapi mudah-mudahan.
Aja. Tak sampailah Rudi itu melawan kami. Udah lama sini kan. Nah, pernah dijual dia. Tapi nenek tidak takut betul lah. Kalau dia mau gusur pun gusur aja nenek di rumah.
Habis kita tak ada persiapan apa benda dia, rumah tak ada.
Semua tak ada, suruh orang pindah.
Kekhawatiran akan rencana pengosongan Pulau Rempang juga disampaikan Rohimah.
Menurut ibu rumah tangga berusia 50 tahun ini,
Ada beberapa tawaran yang diberikan pemerintah.
Seperti kompensasi uang 1,2 juta rupiah per bulan.
Dan tanah seluas 500 meter persegi.
Namun hingga kini ia belum mendapatkan kejelasan mengenai lokasi lahan yang akan diberikan itu.
Jelang tanggal 28 itu deg-degan terus.
Deg-degan, kami takut.
Kami dieksekusi seperti penjahat.
Padahal ini kampung kami sendiri.
Tua di sini, besar di sini.
Tapi kami tidak punya hak di atas tanah kami sendiri.
Kami mau ditaruh di salah.
Sarang walet sana itu di mana itu?
Rusun itu kayak sarang walet itu.
Itu manusiawi nggak?
Untuk memberikan perlindungan hukum kepada warga Pulau Rempang.
Tim Solidaritas Nasional untuk Rempang membangun 5 pos bantuan hukum bagi warga.
Salah satunya di kawasan Sembulang.
Warga dapat berkonsultasi soal hukum dan mengadu jika mengalami intimidasi.
Pemaksaan, atau hal lain yang meresahkan mereka.
Jadi kita memastikan supaya warga yang melakukan penolakan itu.
Tidak mengalami rasa takut atau juga rasa was-was akibat intimidasi.
Ataupun ancaman-ancaman dari aparat-aparat.
Apa saja yang disampaikan atau diedukasi kepada masyarakat?
Ya, bahwa kita sampaikan bahwa mereka sebagai warga negara.
Khususnya mereka warga Rempang yang udah lahir dan hidup di kampung ini dari
Itu juga memiliki hak.
Jadi dalam proses pembangunan apa pun mereka wajib dilibatkan dalam tingkat partisipatif.
Hingga Senin 25 September, pemerintah mengklaim dari 900 kepala keluarga di Pulau Rempang,
Di antaranya telah secara sukarela mendaftarkan diri untuk relokasi.
Kiki Haryadi, Andra Anhar, Rempang, Kepulauan Riau.